Bandung tak akan selesai dijelajahi dalam sehari.
Mulai dari wisata, fashion, sampai kulinernya.
Dijamin pasti kangen pengen kembali.
Kali ini kita jelajah wisata Amsterdam.
Ya, tulisan ini menyambut kedatangan saya.
Ya, sebelum berburu foto ala Belanda sesuai protokol kesehatan,
Pengunjung diminta untuk memakai hand sanitizer dan cek suhu tubuh.
Ya, suasana negeri kincir angin sudah terasa saat saya masuk.
Menyuguhkan nuansa yang mirip dengan replika pedesaan di Belanda sana.
Kita kalau dari ownernya sendiri konsepnya ini kayak rumah.
Tapi rumahnya itu kesannya Belanda banget gitu.
Jadi di sini sebenarnya nggak.
Repot-repot banget, nggak susah banget.
Rumahnya ya rumah ala Belanda.
Di sana ya kurang lebih rumahnya kayak gini gitu.
Nuansanya biar kayak di rumah sendiri.
Terus selebihnya kita taman ya.
Kita semaksimal mungkin tamannya juga nuansanya kayak di sana juga.
Saatnya mengabadikan dengan bersuah foto.
Nah, kalau ini.
Spot favorit para pengunjung untuk berfoto.
Belanda dijuluki dengan negeri kincir angin karena terdapat lebih dari 1.000 kincir angin.
Yang masih berdiri sejak tahun 1850 hingga saat ini.
Kalau yang ini Klompenhuis atau rumah klompen raksasa.
Yang terakhir, ada sepasang sepatu kayu raksasa atau klompek.
Satu, dua, tiga.
Nah, tak hanya kincir angin saja yang menjadi ikon negara Belanda.
Kelompang juga menjadi ikonnya.
Klompen ini adalah sepatu kayu yang digunakan pada zaman dahulu oleh warga negara Belanda.
Selain bisa berfoto dengan latar yang cantik ala Belanda,
Di sini pengunjung bisa memakai pakaian tradisional Belanda.
Yaitu Kladderadatsch.
Dengan topi runcing berwarna putih yang disebut jakita.
Biar totalitas pikniknya, untuk menyewa baju ini dikenakan biaya sebesar Rp50.000 saja.
Soalnya yang pertama tempat ini unik ya, jadi belum ada gitu di wilayah Lembang.
Khususnya tempat yang menawarkan tempat wisata yang ada satu negara yang diikonkan gitu.
Jadi di sini kan Belanda, namanya rumah Belanda.
Jadi banyak juga fasilitasnya gitu, mulai dari kostum, makanan pun banyak yang dari Belanda gitu.

Bersuah foto sudah, saatnya makan.
Tentunya dengan menu dari negara kincir angin Belanda.
Bandung memang tidak ada habisnya kan?
Selalu ada tempat yang menarik buat kita kunjungi.
Apalagi di wisata ala Belanda ini.
Tiketnya super murah, cuma
yuk ke bandung
Rupiah.
Yuk ke Bandung.
yuk ke bandung
Permatasari, Bandung, Jawa Barat.